Kamu bisa percaya sama aku kok. Aku gak bakal kecewain kamu.
Tante Andis pasti lagi nyari aku nih.
Aduh, aku kasih alasan apa ya?
Sepi banget nih rumah.
Tante Andis keluar.
Keluar ke mana dia?
Aku tahu, Mona.
Kamu pasti khawatir kan? Tumben banget nih.
Ada apa ya?
Jangan kasih tahu siapa-siapa.
Kalau mau wanita ini selamat.
Kamu bilang ke semua orang.
Kalau dia sedang keluar kota.
Kalau ada apa-apa bilang aja ya.
Tante Andis sudah gak akan bisa kabur. Semuanya udah aku jaga dan aku kunci. Yang terutama adalah semua.

apaan harus gue cari kemana mana gak ketemu
Kamu siapa yang
Saya.
Kenapa sih takut?
SMS kamu atau enggak. Saya kan punya hak. Berapa kali lagi saya harus ngomong sama kamu sih? Kamu masih nggak mau
Tante ini mau gedor-gedor sampai tante tua juga gak akan ada yang bukain, Tante.
Semuanya udah aku kunci, Tante.
Kasian ya tante.
Makanya tante itu jangan berani-beraninya tante usil sama aku.
Kalau ada orang yang berani usil sama aku.
Gak lama dia bakalan tersingkir.
Siapa ngurung aku di sini?
Siapa ini?
Perhiasanku semua masih ada.
Ini bukan perampokan.
Siapa yang melakukan ini?
Ini pasti ulah dia.
Siapa lagi yang mencelakakan aku?
Puaskah dia sudah membunuh bayiku?
Sekarang dia mau mengambil nyawaku.
Tolong keluarkan aku dari sini.
Tolong keluarkan aku dari sini.
Jahat kamu, Roy.
Aku gak akan pernah maafkan kamu.
calon seluar nation gleich sampai mereka polris keanasan
gak mau buang aku
Kalau
Mau mama kamu selamat, kamu harus lompat ke jurang.
Ya Allah, udah penculiknya minta aku lompat ke jurang lagi.
Ya Allah, gimana nih?
Waktu kamu cuman sampai besok pagi.
Kalau kamu nggak lompat ke jurang, mama kamu akan terima akibatnya.